Ya, berbicara tentang kampanye putaran kedua ini memang sudah berlangsung karena memang tanggal 19 April besok sudah saatnya pencoblosan dan sekarang saatnya kedua kandidat sibuk berkampanye.
Dan makin ramai dengan beragam gagasan dan juga aksi para pasangan calon.
Nah, kalau pasangan Anies Sandi ini memilih belusukan ke pasar berbeda dengan kubu dari Ahok Jarot.
Iya, yang turun belusukan itu berbeda. Bukan Ahok Jarotnya langsung, kali ini giliran istri Ahok, Veronica Tan, dan istri Djarot Saiful Hidayat, Happy Farida, yang menyapa langsung warga Jakarta.
Inilah yang dilakukan istri pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat saat berada di Kampung Budaya Kemayoran, Jakarta Pusat.
Istri Ahok Veronica Tan berdampingan dengan istri Jarod Happy Farida.
Kompak saat menyambangi Mural Fest di ruang publik terbuka ramah anak, Rptra, Kampung Budaya Utan Panjang Kemayoran.
Keduanya berencana untuk lebih fokus memberikan perhatian pada RPTRA, mengingat lahan bermain anak yang sangat minim di ibu kota.
Bangga dong anak-anak kita bisa ikut partisipasi dengan artis untuk melukis di dinding, tapi ya dengan cara dan aturan yang diberi.
Oh gitu. Bu, ada berapa RPTRA nantinya yang akan dibikin seperti ini?
Udah 25, hari ini 25, total 50. 50.
Targetnya, Bu?
Memang ini 50 kita lihat dulu. Nah, habis itu baru kita semua RPK kalau memang ada dindingnya dan memang ada potensi anaknya ya kita akan kurangi.
Apa sih manfaatnya bagi anak-anak, Bu?
Ya tentu kita lihat potensi anak-anak yang ada ya, habis itu kita akan mendata. Mungkin kita akan bikin program menggambar, melukis buat anak-anak biar.
Supaya anak-anak semangat. Mungkin siapa tahu suatu hari dapat pelukis beneran, artis.